Karena luput dari pantauan orang tua, seorang balita berusia 3 tahun di Takalar, Sulawesi Selatan tewas terlilit tali ayunan.
Orang tua NA menangis histeris meratapi kepergian anaknya.
NA, balita 3 tahun ini tewas setelah lehernya terlilit tali ayunan.
Peristiwa ini terjadi pada Senin siang di kediaman orang tua korban di Pattallassang, Kabupaten Takalar, Sulawesi Selatan.
Saat itu korban tertidur di atas ayunan dengan tali yang menjulur ke lantai.
Orang tua korban yang juga sedang tidur kemudian terbangun dan mendapatkan putra keduanya telah tewas dengan kondisi leher terlilit tali ayunan.
Lehernya. Lalu? Iya, kecelakaan lah. Terus tidak ada yang jaga, Pak?
Mamanya tidur juga, dia main sendiri.
Aparat kepolisian yang menerima laporan langsung menggelar olah TKP dan mengamankan ayunan serta tali yang melilit leher korban.
Yahya Maulana, Takalar.